Sidang terdakwa kasus penyebaran berita bohong Ratna Sarumpaet kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan sidang di antaranya menghadirkan politikus Fahri Hamzah yang diharapkan terdakwa Ratna dapat memberi kesaksian yang meringankan.
Dalam kesaksiannya, Fahri menilai kebohongan terdakwa sebagai sesuatu hal yang biasa.
Dan selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Ausirion Dholu di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selamat siang, Ausirio.
Rio, sejauh ini bagaimana tanggapan majelis hakim setelah mendengarkan keterangan yang diberikan oleh Fahri Hamzah?
Menganggap bahwa kebohongan dilakukan oleh terdakwa ini suatu hal yang biasa begitu.
Ya, selamat siang Alfian.
Tepat sekali, sidang kasus hoaks penganiayaan terhadap Ratna Sarumpaet ini baru saja selesai digulirkan pada hari ini di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Baru saja sekitar 5 menit yang lalu.
Sidang ini selesai untuk hari ini, di mana agenda sidang memiliki agenda untuk pembuktian yang dapat meringankan hukuman yang nanti akan dijatuhkan kepada Ratna Sarumpaet.
Dan memang seperti yang Anda sebutkan tadi ada sekitar 3 saksi dan merupakan yang menarik di sini ada satu saksi fakta yang hadir pada persidangan pada hari.
Hari ini yakni Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah yang sudah hadir sekitar pada pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Dan memang dalam kesaksian pada hari ini ia tidak terlihat cukup.
Singkat kesaksiannya, hanya sekitar setengah jam atau sekitar 30 menit berada di dalam ruang persidangan.
Bagaimana yang dapat digarisbawahi, ada poin-poin penting yang disampaikan oleh Fahri Hamzah bagaimana memang peristiwa ini memang sudah berlalu.
Dan memang karena Ratna Sarumpait sudah pernah mengakuinya melalui konferensi pers yang pada saat itu digelar pada 3 Oktober 2018 silam.
Bagaimana ia sudah menyampaikan permintaan maaf kepada masyarakat dan juga ia telah mengakui seluruh.
Perbuatannya dan mengakui ini adalah sebuah kebohongan yang memang ia sebabkan.
Karena itu Fahri Hamzah menilai bahwa persidangan ini sangat sia-sia begitu.
Ia juga menyebutkan bagaimana persidangan ini sia-sia, tidak perlu menghabiskan sejumlah tenaga, logistik, dan uang.
Bagaimana hal ini, persidangan ini sangat berlarut-larut, sudah memakan sekitar 7 bulan dari sidang ini dimulai.
Dan memang Fahri Hamzah mengapresiasi bagaimana langkah dari Ratna Sarumpaet.
Pada saat itu mengakui kebohongannya dan menganggap ini bukan sesuatu hal yang biasa.
Kemudian ia menyebutkan bagaimana justru banyak pihak yang melakukan kebohongan di depan publik, di masyarakat dan tidak mengakui kebohongannya.
Sehingga apa yang dilakukan oleh Ratna Sarumpaet, langkah kejujuran yang diambil oleh Ratna Sarumpaet pada kasus ini adalah sesuatu yang luar biasa.
Dan patut dipertimbangkan oleh majelis hakim.
Dan memang ketika Fahri Hamzah dalam kesaksiannya pada hari ini.
Juga menyebutkan ketika ia ditanyakan oleh jaksa penuntut umum.
Mengapa ia tidak bertanya kepada Ratna Sarumpait maupun orang-orang terdekatnya alasan bagaimana mengapa Ratna Sarumpait berbohong dalam kasus ini.
Ia sempat menyebutkan bahwa ia tidak lagi tertarik untuk ikut arus atau ikut membicarakan tentang kasus ini.
Karena memang ia menilai bahwa kasus ini sudah tutup buku, sudah selesai.
Sehingga tidak ada lagi yang perlu diperdebatkan.
Dan ketika juga tim jaksa penuntut umum mempertanyakan mengapa seorang Fahri Hamzah ini begitu yakin ketika mendengar informasi ini.
Memang ia hanya menyebutkan bagaimana dasar keyakinan Fahri soal penganiayaan ini.
Karena memang sebagai mantan aktivis, sebagai seorang yang merupakan sama-sama aktivis di aktivis HAM.
Ia juga menyatakan bahwa kabar penganiayaan terhadap Ratna Sarumpaet
Ratna Sarumpait ini adalah sesuatu hal yang harus dicegah, harus dihilangkan.
Karena merupakan sesuatu yang mengancam kebebasan berekspresi di tengah masyarakat.
Dan ketika itu memang Fahri Hamzah mengakui.
Ia sempat merespon cukup keras begitu.
Sempat bicara di depan pers, di depan media begitu keras terhadap kasus ini.
Karena ia menganggap ini adalah sebuah ancaman.
Ini adalah sebuah ancaman untuk berekspresi, untuk bersuara, untuk mengeluarkan pendapat.
Sehingga ia mengakui pada saat itu ia bereaksi cukup keras.
Namun setelah konferensi pers yang ia dengarkan langsung pada 3 Oktober 2018 silam.
Ia mengaku ia tidak lagi tertarik untuk mengikuti sejumlah kasus ini.
Dan ia menganggap bahwa kasus ini sudah tutup buku, sudah selesai.
Sehingga tidak ada perlu lagi yang diperdebatkan.
Dan kemudian ketika kami tanyakan langsung ketika sidang ini sudah bergulir dan sidang ini sudah selesai.
Kami tanyakan langsung kepada majelis hakim yang memimpin dan juga Ratna Sarumpait.
Pertama dari Ratna Sarumpaet dulu ketika ia menyampaikan bahwa.
Ia cukup puas dengan kesaksian dari para saksi yang ia hadirkan pada hari ini.
Dari tiga orang saksi telah memberikan semua apa yang diharapkannya dan memang sesuai dengan harapannya.
Lalu ia kemudian berharap agar kesaksian dari sejumlah saksi yang hadir pada hari ini dapat meringankan.
Hukuman yang nantinya akan dijatuhkan kepadanya.
Kemudian ia juga ketika kami juga bertanya kepada majelis hakim yang memimpin pada persidangan pada hari ini.
Majelis hakim juga menyebutkan bahwa seluruh keterangan dan juga keterangan dari saksi yang berjalan pada hari ini.
Telah berjalan kondusif, telah berjalan sesuai dengan apa yang diagendakan sebelumnya.
Dan memang ini akan terus menjadi pembahasan dari tim majelis hakim dan juga akan kemudian minggu depan akan dilanjutkan kembali persidangan dengan menghadirkan sejumlah saksi-saksi yang berbeda.
Dan ini akan menjadi kasus yang ini akan menjadi persidangan yang terus berlanjut hingga pada akhirnya nanti.
Memunculkan vonis atau hukuman yang akan dijatuhkan kepada Ratna Sarumpaet. Alfian.
Baik, terima kasih.
Ausirion Dholu langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.